Kita harus segera turun.
Baiklah, ayo kita turun.
Sangat sulit sekali menguasai jurus Patra.
di rumah kemurungan
Aku tidak boleh menyerah.
Aku harus menguasai jurus ini.
Untuk membantu guru.
Melawan orang-orang jahat itu.
Aku harus merebut kitab itu.
Ibu dalam bahaya.
Aku harus tolong ibu, Kak.
Aku tidak boleh menyerah.
Aku harus menyusul ke padepokan.
Anak muda ini benar-benar kuat.
Badannya mampu menahan panas.
Dia jadi Satria Pinilih.
Untuk mendapatkan ajian Kapilisan.
Sekarang saatnya aku mencabut.
Kamu harus diuji. Bisa atau tidak meredam api dalam jiwamu.
Cing urang coba.
Cing urang coba. Ah.
Apa yang terjadi dengan Rai Rara Santang?
Aku harus menolongnya.
Aku harus menolong adikku.
Hanya ada dua pilihan, anak muda.
Menyelesaikan tugasmu atau
Kau mati sia-sia, terbakar angus, jadi debu.
Ya Allah, lindungilah Rai Rara Santang.
Aku harus menyelesaikan ujian ini.
Ternyata kau masih hidup.
Jurus Patra Yitma yang kau lepaskan untuk membunuhku.
Itu telah membuka aliran darahku yang tertutup luka dalam.
Tapi bukan itu saja, Nyai.
Sekarang aku bisa menguasai jurus Patra Hikmat tingkat.
Keenam. Serahkan.
Kitab itu. Kau ambil.
Saja sendiri.
Purbaya.
Purbaya. Jangan.

Mohon. Jangan.
saya tidak maju sekian
jangan mati nak
Pak.
jangan mati jangan mati nak
Ibu.
Aku sudah tidak kuat lagi, Ibu.
Tidak, anakku. Kau pasti selamat.
Guru, Nimas, selamatkan anakku, Nimas.
Tapi bagaimana caranya, Guru?
Nimas, kau pergi ke Gunung Cangkuk.
Mintalah pertolongan sama dia nih, Mas.
Berjanjilah, selamatkan anakku.
Dan rebut kembali kitab Patrihidma.
Aku akan lakukan.
Kematianku sudah dekat.
Saya.
aku akan selamatkan kamu
panggung selesai semb display
Malang sekali nasibmu, Purbaya.
Sekecil ini kau sudah harus.
Purbaya. Kak Rara, alhamdulillah kamu sudah sadar.
Sebentar lagi kita akan sampai di Gunung Cangkup.
Untuk bertemu Sang Hyang Nago.
Sabar Purbaya. Bidadari.
Kita harus segera turun.
Baiklah, ayo kita turun.
Jangan pernah menghalangi langkahku.